Sejak bulan April lalu, 15 atlet dayung putra dan 3 atlet dayung putri Indonesia berlatih di kawasan Situ Cileunca, Pangalengan, Jawa Barat.
Persiapan khusus dilakukan dua atlet dayung putri Indonesia, Mutiara Rahma Putri dan Melanie Putri, yang sudah memastikan diri lolos ke Olimpiade Tokyo.
Baru dipasangkan sejak satu tahun belakangan, di Tokyo keduanya akan tampil di nomor lightweight woman double sculls.
Peningkatan kekuatan atau power menjadi fokus dari program latihan yang mereka jalani saat ini.
Kalau lihat persaingan sih menurut saya berat. Cuman ya kita harus berusaha memberikan yang terbaik aja untuk Indonesia.
Yang penting waktu kita, waktu best personal kita bisa best personal. Target kita sih Vietnam, tapi kita tetap berusaha aja.
Tampil di Olimpiade memang akan menjadi pengalaman berharga bagi Mutiara dan Melani. Apalagi keduanya masih berusia belia.
Mutiara baru menginjak usia 16
Tahun, sementara Melanie baru berusia 20 tahun.
Tidak adanya tryout luar negeri karena pandemi yang belum berakhir menjadi salah satu kendala dari persiapan mereka menuju Olimpiade.
Kita siasati dengan lomba-lomba setiap minggu itu.
Jadi antara yang kru-kru ada yang di sini yang persiapan SEA Games, dia persiapan Olimpik, tetapi kita harus lihat kompetisinya dia.
Kita anggap yang satu ini bisa mengalahkan Melani dulu.
Kalau dia bisa mengalahkan Melani tentunya, aduh kok saya bisa kalah sama dia kan tentunya.
Yang dua ini tentunya lebih punya antusias lagi untuk lebih cepat lagi.
Ya, ada kompetisi internal kita bikin karena sulit sekali sekarang.
Kompetisinya mau keluar.
Mutiara dan Melanie lolos ke Olimpiade Tokyo setelah finish di posisi keempat pada kualifikasi dayung Olimpiade Zona Asia Oceania di Jepang awal Mei lalu.
Keduanya finish di belakang atlet tuan rumah Jepang, Vietnam, dan Iran.
Namun karena Iran sebelumnya sudah memastikan diri lolos ke Tokyo,
Maka posisi Indonesia naik dan berhak mendapatkan salah satu.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Pangalengan, Jawa Barat.